Anda kembali di CNN Indonesia Prime News. Pernyataan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim.
Yang menyebut sekolah negeri seharusnya untuk siswa dengan ekonomi rendah.
Menuai kritik, Retno Listyarti, Komisioner KPAI bidang pendidikan menyebut
Hal itu bertentangan dengan amanah konstitusi tentang kewajiban negara memenuhi hak pendidikan setiap warga negara.
Sejumlah arah kebijakan lain pun tak luput dari sorotan, mulai dari arah pendidikan jarak jauh atau PJJ.
Hingga program organisasi penggerak yang tidak menelan biaya murah maksud kami.
Menyoroti arah kebijakan pendidikan era pandemi, kami akan bahas dengan narasumber yang telah bergabung melalui video conference.
Langsung saja saya sapa yang pertama ada Ibu Retno Listyarti, Komisioner Bidang Pendidikan KPAI.
Kemudian juga ada Bapak Doni Kusuma, anggota BSNP periode 2019-2023, dan juga ada Bapak Muhammad Ramli Rahim,
Ketua Umum Ikatan Guru Indonesia atau IGI. Selamat malam, Ibu, Bapak, Bapak.
Baik, saya mungkin ke Ibu Retno terlebih dahulu yang mengirimkan surat terbuka kepada Menteri Nadiem Makarim.
Mungkin bisa dijelaskan kepada kami.
Sebetulnya apa yang menyebabkan Ibu Retno ini mengirimkan surat terbuka kepada Menteri Pendidikan dan Kebudayaan?
Mengapa melalui surat terbuka channelnya?
Ya, pertama tentu saya sebagai warga negara merasa bahwa saya memiliki hak ya untuk menyampaikan pikiran saya.
Kemudian yang kedua, kalau kemudian misalnya melalui lembaga saya, tempat saya bekerja.
Ya belum tentu proses, belum tentu juga diterima oleh misalnya kawan-kawan lain ya yang sama-sama sebagai komisioner.
Sementara saya melihat ada persoalan yang sangat urgent.
Persoalan yang 5 bulan PJJ ini tanpa terlihat langkah-langkah konkret ya dari Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Untuk melakukan satu terobosan mengatasi.
Pembelajaran jarak jauh.
Sementara kami yang di lapangan, kami kan melihat dengan mata kepala sendiri.
Kemudian menerima banyak pengaduan.
Kemudian tentu saja berkomunikasi dengan banyak orang gitu.
Yang memang para ibu yang merasa kesulitan dalam pembelajaran jarak jauh, para guru dan lain-lain.
Sehingga saya pikir ini harus disuarakan.
Nah, yang kedua kebetulan memang dipicu oleh pernyataan Pak Nadiem sendiri yang menyebut bahwa.
Sekolah negeri itu khusus untuk orang.
Untuk anak ya dari keluarga tidak mampu atau miskin.
Nah, ini kan satu bentuk di mana sebagai seorang menteri harusnya beliau paham tentang konstitusi.
Karena Konstitusi Republik Indonesia di pasal 31 tidak menyebut bahwa pendidikan itu hanya untuk anak miskin atau anak kaya.
Tapi setiap warga negara.
Dan perintah untuk menjamin hak atas pendidikan itu kan salah satunya dituangkan.
Yaitu dengan wujud mendirikan.
Sekolah pemerintah atau sekolah negeri.
Nah, artinya di sekolah negeri ya semua orang bisa untuk mengakses.
Misalnya anak-anak orang kaya juga kan orang tuanya membayar pajak.
Artinya dia juga berhak menikmati pendidikan di sekolah negeri.
Dan saya juga mendapat kesan gitu ya.
Menangkap kesan kalau seolah-olah sekolah negeri ini di bawah sekolah-sekolah swasta.
Sehingga anak kaya nggak perlu sekolah di sini gitu.
Sebaiknya sekolah di sekolah swasta berbayar gitu.
Kalau saya sih menangkapnya akhirnya jadi seperti itu.
Mungkin salah, bisa saja keliru.
Tapi saya ya menangkap itu.
Karena saya perhatikan Pak Nadiem ini memang datangnya nengoknya.
Dan lebih sering berkiblatnya memang kepada sekolah-sekolah swasta.
Misalnya contohnya adalah Sekolah Cikal.
Jadi ditakutkan adanya mispersepsi begitu di masyarakat dengan pernyataan tersebut.
Namun dengan berdasarkan mungkin koordinasi yang dimiliki oleh KPAI dan juga Kemendikbud.
Dan kita ketahui juga KPI.
Beberapa kali juga memberikan semacam rekomendasi kepada Mendikbud ya.
Sejauh ini respon dari Kemendikbud terkait dengan surat terbuka yang Ibu kirimkan.
Apakah sudah ada yang memberikan tanggapan?
Belum ada sih ya.
Termasuk surat-surat resmi sebelumnya.
Kami kan mengirimkan surat resmi ketika itu juga mengundang rapat koordinasi nasional.
Ketika kami selesai melakukan survei pembelajaran jarak jauh.
Kami mengundang ya.
Kemdikbud, Kemenag, ya Menteri Agama hadir.
Tapi Kemdikbud diwakili oleh.
Pak Hamid waktu itu.
Kemudian seluruh kepala-kepala dinas pendidikan dan seluruh kepala kantor wilayah.
Terkait dengan pembelajaran jarak jauh saat itu.
Dan kami kemudian juga menyampaikan rekomendasi.
Dan pertemuan itu pun menghasilkan rekomendasi.
Nah, rekomendasi yang salah satu muncul adalah.
Keluhan bahwa ini harus ada kurikulum dalam situasi darurat.
Itu sudah dibicarakan di dalam pertemuan tanggal 27 April ya.
Setelah itu kami bersurat resmi.
Setelah itu kami juga ketika tidak ada tanggapan dari
Kami akhirnya juga bersurat resmi kepada Presiden.
Karena saat itu kami juga meminta presiden untuk menggratiskan internet gitu.
Jadi Kemeninfo, Kemenak, dan Kemdikbud ini harusnya duduk bareng untuk itu.
Dan kami juga mendorong Kemendes ya penggunaan dana desa.
Di wilayah-wilayah yang tidak ada sinyal.
Karena ternyata ada contoh Bonelemu ya, desa di Luwu.
Melakukan hal itu.
Jadi susah sinyal.
Akhirnya menggunakan WiFi dan pakai bandwidthnya ditambah.
Dan akhirnya anak desa itu jadi bisa belajar.
Di kantor balai desa.
Nah, menurut saya ini kan kita memperpanjang PJJ.
Berarti harus memperbaiki pembelajaran jarak jauh pada fase pertama.
Sehingga fase kedua ini berjalan lebih efektif.
Dan juga berjalan dengan situasi yang menyenangkan anak-anak.
Karena anak-anak ini frustasi gitu.
Untuk PJJ yang mereka tidak terlayani.
Karena banyak anak juga tidak naik kelas.
Karena dianggap tidak mengumpulkan tugas.
Akibat tidak mampu mengakses PJJ secara daring.
Oke, apakah ada data spesifik, Bu Retno?
Bu Retno, apakah ada data spesifik terkait dengan siswa-siswa yang tinggal kelas akibat PJJ ini?
Kami menerima laporan itu dari ada tiga sekolah ya.
Tapi di sekolah itu artinya gini.
Yang melapor satu orang di masing-masing sekolah.
Tapi ternyata kasus anak yang nggak itu di sekolah itu banyak.
Jadi sebenarnya pas ditelusuri ada beberapa kasus yang kemudian mengalami hal yang sama.
Dan ada anak-anak juga yang akhirnya nggak tahu terima rapot kapan, itu kapan.
Jadi mereka juga ada yang nggak tahu sampai hari ini naik kelas atau tidak.
Karena tidak terkomunikasi sama sekali dengan sekolah dan guru.
Akibat tidak mampu ya melaksanakan pembelajaran jarak jauh ini.
Bisa dikatakan.
Kan harusnya diselesaikan gitu ya. Ini.
Ini persoalan di depan mata gitu.
Dan anak-anak sudah mulai dalam keadaan jenuh juga 5 bulan ini.
Jadi harusnya kurikulum yang penyederhanaan kurikulum itu sudah jadi.
Mestinya ketika 13 Juli tahun ajaran baru dimulai.
Dan yang kedua adalah ya tadi fasilitas daringnya ini dibantu oleh negara.
Karena negara negara yang sedang pandemi kayak kita juga.
Mereka menggratiskan internet setidaknya selama pembelajaran jarak jauh ini berlangsung.
Agar tidak menimbulkan kesenjangan akses digital begitu ya kepada siswa yang miskin dan siswa yang kaya.
Saya selanjutnya mungkin ke Pak Ramli dari Ikatan Guru Indonesia.
Pak Ramli, ini terkait surat terbuka yang dikirimkan oleh Ibu Retno kepada Mendik.
Apa tanggapan dari Ikatan Guru se-Indonesia membaca surat tersebut?
Apakah sepakat atau ada atau mengkritisi beberapa poin lainnya?
Ya, terima kasih.
Secara umum kita setuju dengan apa yang dilakukan Bu Retno.
Meskipun dilakukan secara pribadi ya, bukan sebagai komisaris KPAI.
Dan kita melihat memang Mas Menteri ini tidak punya solusi dengan PJJ.
Kami sudah berulang kali meminta bahkan langsung ke dirjen.
Meminta agar ada regulasi khusus dibuat terkait pelaksanaan pembelajaran jarak jauh.
Tetapi kadang-kadang jawaban yang muncul adalah sekarang kan dibutuhkan kreativitas sekolah.
Dibutuhkan kreativitas dinas pendidikan, dibutuhkan kreativitas.
Karena sekarang eranya merdeka belajar katanya.
Jadi hal-hal yang teknis tidak perlu diatur oleh Kemdikbud.
Hanya persoalannya adalah tidak adanya acuan teknis ini atau pedoman pembelajaran jarak jauh yang lebih baik.
Yang membuat daerah-daerah kebingungan menerapkan PJJ ini dengan baik.
Memang kami menemukan beberapa daerah seperti di Kalimantan Utara itu membuat teknis pelaksanaan yang lebih rinci.
Tetapi tidak semua kabupaten kota, tidak semua provinsi melakukan hal itu.
Sehingga memang kemudian anak-anak menjadi stres.
Kami sering sampaikan bahwa bolehlah 3 bulan pertama, Maret, April, Mei.
Atau mungkin sampai Juni kita sebut sebagai kondisi darurat.
Tetapi kalau masuk Juli, Agustus, dan seterusnya.
Masih juga kita mentoleransi hal-hal yang membuat stres siswa.
Membuat stres orang tua, membuat stres guru.
Maka itu sudah tidak rasional menurut kami.
Nah, kami meminta juga bahwa ada sesuatu yang dilakukan oleh pemerintah.
Teknologi untuk mengadakan pembelajaran jarak jauh.
Tetapi yang dilakukan Kemdikbud misalnya bikin web series selama satu bulan ini.
Itu tidak begitu membantu.
Karena yang ikut kan paling 1.000 guru, sudah sangat banyak yang ikut.
Itu tidak banyak mengubah kondisi PJJ kita.
Pak Ramli, saya ingin bertanya juga.
Apa yang membedakan Merdeka Belajar pada saat sebelum pandemi?
Dan Merdeka Belajar pada saat pandemi dari sisi tenaga pengajar?
Belum ada, kita belum melihat konsep Merdeka Belajar dari sisi.
Apa yang dirasakan perbedaannya aplikasinya di lapangan?
Belum kelihatan sama sekali.
Jadi kita melihat bahwa Merdeka Belajar ini masih sekedar jargon saja.
Masih sekedar kata kata yang dilontarkan yang miskin konsep di lapangan.
Dan kita melihat ini juga masih jadi perdebatan karena Merdeka Belajar ini kan ternyata merek dari salah satu perusahaan di Indonesia.
Nah, apakah kemudian
Kemdikbud ini sebagai ambasador dari merek itu atau sebaliknya ya kita tidak tahu seperti apa.
Tetapi ya Merdeka Belajar di sisi guru, di sisi sekolah itu belum kelihatan sama sekali.
Termasuk seperti Bu Retno tadi sampaikan.
Kurikulum atau petunjuk pelaksanaan PJJ itu dibutuhkan di lapangan.
Entah itu Kemdikbud kemudian bilang ini merdeka belajar lah dan sebagainya.
Tetapi fakta di lapangan menunjukkan adanya kebingungan.
Siuran pelaksanaan PJJ ini.
Bahkan ada beberapa daerah yang membuat sistem modulasi.
Jadi modulnya dibagiin ke siswa.
Habis itu dalam waktu tertentu harus dikumpulkan.
Apakah model PJJ seperti itu yang ingin dilaksanakan?
Serba tidak jelas aturan-aturan kita.
Dan ini menurut kami ya butuh diluruskan.
Kemudian muncul lagi berbagai kontroversi seperti POP ini ya, meskipun IGI masih lolos dan seterusnya.
Tapi ya kami juga mengkritisi bahwa banyak hal yang butuh di.
Dikritisi dalam POP itu, organisasi penggerak.
Kemudian soal pernyataan pernyataan Mas Menteri misalnya soal baru tahu kalau ada daerah di Indonesia yang tidak punya signal.
Tidak punya listrik, kemudian ditambah lagi bahwa sekolah negeri hanya untuk orang miskin.
Ini menimbulkan berbagai macam polemik di masyarakat.
Sebenarnya ini tidak perlu terjadi.
Karena seharusnya lontaran-lontaran seperti itu.
Tidak perlu menjadi.
Bahan perdebatan yang kemudian membuat pendidikan kita tidak fokus pada tujuan yang sebenarnya.
Kita lebih ribut dengan remeh temeh yang sebenarnya tidak diperlukan dalam dunia pendidikan.
Baik, jadi itu tadi ya.
Bagaimana kita bisa mengaplikasikan Merdeka Belajar di masa pandemi ini sehingga benar-benar bisa applicable dengan aturan dan juga kurikulum yang.
ya persoalannya merdeka belajar yang mau diaplikasikan yang mana itu juga jadi pertanyaan
Mungkin saya tanya selanjutnya ke Pak Doni.
Pak Doni, bagaimana ini dengan kurikulum darurat di masa pandemi, progresnya sejauh mana?
Uji publik yang dilakukan, bagaimana evaluasinya?
Sudah apakah bisa diterapkan di tahun ajaran baru ini?
Ya, terima kasih Mas Aldi.
Terkait dengan kurikulum, itu kami dari Standar Nasional Pendidikan, itu kami tidak memperoleh banyak informasi ya.
Kami dari Badan Standar Nasional Pendidikan itu sedang memperbaiki, merevisi 8 standar nasional pendidikan.
Salah satunya adalah standar isi.
Maka tinggal perbaikan-perbaikan kurikulum itu perlu menyesuaikan dengan standar isi yang sedang direvisi dan saat ini sedang kami ajukan ke menteri dan belum direview juga.
Dan kami belum ada tanggapan terkait standar isi yang baru kami desain.
Tetapi saya dengar-dengar di kementerian sudah ada tim yang mau menyederhanakan kurikulum.
Nah, saya tidak tahu penyederhanaannya itu seperti apa gitu ya.
Kalau menyederhanakan kemudian beda dengan standar isi atau katakanlah menyederhanakan standar isi yang lama.
Tentu nanti akan berbeda dengan standar isi yang baru yang sebenarnya juga sudah kami sederhanakan, lebih sederhana dan lebih bisa mudah dipahami.
Apalagi kami dari Badan Standar Nasional Pendidikan sedang membuat draft untuk fokus pembelajaran.
Sehingga di beberapa mata pelajaran ada fokus-fokus yang perlu dikembangkan.
Memang fokus pembelajaran ini tidak masuk bagian dari standar nasional pendidikan.
Tetapi akan membantu di dalam pengembangan kurikulum.
Terutama nanti terkait dengan bagaimana Bapak Ibu guru memahami standar isi di dalam kurikulum itu.
Jadi terkait dengan kurikulum yang disederhanakan, kami sejauh ini justru malah belum tahu, Mas, informasinya seperti apa.
Tapi untuk standar isi yang berkaitan dengan PJJ atau pembelajaran jarak jauh.
Sampai saat ini sebetulnya bagaimana itu diterapkan di dunia pendidikan Indonesia?
Pak Doni mungkin dibahas nanti usai jeda, kami akan kembali tetap di CNN Indonesia Prime News.
Terima kasih Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Tadi saya ke Pak Doni Kusuma terkait dengan standar isi.
Apakah dalam standar isi tersebut ini juga dimasukkan metodologi pembelajaran?
Pada saat pandemi ini dan sudah dilakukan uji publik begitu, pengetesan terhadap publik.
Bagaimana evaluasi yang telah dilakukan terhadap uji publik tersebut?
Ya, yang sudah kami lakukan ini jadi tugas Badan Standar Nasional Pendidikan itu kan mengembangkan standar nasional pendidikan. Nah,
Standar isi yang kami kembangkan, kami revisi itu terkait dengan muatan-muatan materi pembelajaran.
Sedangkan yang tadi Mas Aldi tanyakan terkait metodenya itu masuk di standar proses.
Dan itu juga kami kembangkan.
Bahkan tahun ini kami Badan Standar Nasional Pendidikan mengembangkan standar pendidikan jarak jauh.
Jadi pendidikan jarak jauh ini sangat penting karena bukan hanya untuk di masa COVID saja.
Ini memang sudah direncanakan jauh karena kita butuh sebuah sistem pendidikan jarak jauh yang nanti dibutuhkan oleh seluruh anak Indonesia.
Di situ dibahas juga bagaimana metodenya, salah satunya standar prosesnya.
Berarti kan salah satunya proses belajarnya yang jarak jauh.
Maka itu kami mengembangkan standar pendidikan jarak jauh.
Dan saat ini sudah sampai tahap uji publik.
Dan mungkin mudah-mudahan dalam waktu dekat bisa kami ajukan ke Mas Tim supaya nanti bisa.

Untuk standar pendidikan jarak jauh.
Nah, kalau saya tahu untuk pengembangan kurikulum, kurikulum itu menurut peraturan pemerintah kan dikembangkan berdasarkan standar isi.
Dan kalau misalkan untuk memenuhi kebutuhan di masa pandemi COVID ini,
Sebenarnya pemerintah bisa memberikan semacam guideline saja tanpa mengubah isi kurikulumnya atau standar isinya.
Karena apa? Karena kurikulum itu harus sesuai dengan standar isi.
Tidak bisa menyimpang jauh.
Tetapi Bapak Ibu guru itu sebenarnya bisa secara merdeka gitu memilih materi apa yang paling fundamental yang bisa mereka kembangkan selama masa COVID.
Karena memang ini situasinya sangat darurat.
Gitu ya.
Tapi yang penting.
Anak itu sungguh-sungguh belajar.
Meskipun ketercapaian seluruh isi kurikulum tidak akan mungkin tercapai melalui pandemi dengan cara pembelajaran jarak jauh dengan daring seperti sekarang ini, Mas, gitu.
Jadi artinya memang dibutuhkan panduan.
Tetapi sebenarnya kalau nggak ada panduan pun sebenarnya Bapak Ibu guru itu sudah pengalaman.
Mereka bisa memilih mana materi-materi yang sulit dan yang penting yang itu perlu diajarkan secara langsung kepada anak-anak.
Seperti apa modelnya.
mungkin yang paling sulit adalah model pembelajaran jarak jauh

Karena saya melihat di banyak sekolah itu mereka hanya memindahkan kelas tradisional ke kelas maya.
Jadi modelnya sama, soal-soalnya sama, hanya gurunya memvideokan diri, ngajar seperti itu.
Padahal sangat berbeda situasinya.
Nah, sehingga guru perlu kreatif. Nah,
Ini mungkin tadi kata Mas Ramli Raim tadi.
Guru-guru ini juga pada bingung.
Beberapa sudah ada yang bagus latihan sendiri, mereka mengembangkan sendiri dengan komunitas-komunitas.
Tetapi banyak yang juga tidak tahu.
Akhirnya bingung juga gitu.
Sementara konteks Indonesia ini sangat luas.
Mas Aldi, ada yang ada sinyalnya, nggak ada listriknya.
Nggak ada sinyal, nggak ada listrik.
Nah, ini kan perlu kerjasama dengan pemerintah daerah.
Maka saya selalu menasihatkan nih Mas Nadiem untuk bekerja sama dengan pemerintah daerah.
Membuat analisis kebutuhan di daerah.
Sehingga kemudian anak anak ini punya hak yang untuk pendidikan bisa terlayani apa pun situasi dan kondisinya.
Sehingga modelnya itu bisa belajar jarak jauh sejauh memungkinkan.
Atau kemudian dengan modul.
Modul, dengan bacaan, dengan TVRI, atau mungkin dengan radio lokal.
Saya rasa banyak alternatif yang bisa dipilih.
Tetapi ini tetap harus mendasarkan diri pada kebutuhan di satuan pendidikan.
Artinya sekolah dan orang tua harus berkomunikasi, ngecek bagaimana situasi anak-anaknya.
Sehingga sekolah bisa memberikan layanan yang terbaik. Oke, mungkin saya
Kita nunggu dari kebijakan kementerian terlalu lama.
Mas. Anak-anak kan harus segera belajar.
Lebih baik guru-guru itu kreatif saja.
Sejauh itu katakanlah fokus kepada pengalaman belajar anak.
Baik, saya langsung lempar ke Pak Ramli saja.
Kalau begitu Pak Ramli, sebetulnya kendala apa saja yang paling dominan dihadapi oleh para guru di masa PJJ ini?
Dan apakah tadi dijelaskan oleh Pak Doni sebetulnya juga sudah dilakukan oleh para guru di masa PJJ ini?
Ya, jadi banyak guru yang memang sudah kreatif, Mas.
Jadi mereka itu memang sudah melakukan proses pembelajaran jarak jauh yang menarik.
Cuman jumlahnya tidak begitu banyak, itu hal pertama.
Kemudian yang kedua, masalahnya adalah tidak ada.
Standar yang dibuat oleh pemerintah terkait PJJ ini.
Jadi misalnya ada guru yang bisa mengajar cukup lama.
Misalnya dia membuat proses pembelajaran, sekolah itu membuat proses pembelajaran yang PJJ online dalam waktu yang panjang.
Ini bisa membuat orang tua mengeluh karena terlalu panjang.
Kemudian ada juga sekolah yang membuat PJJ yang sangat pendek.
Misalnya seperti anak saya misalnya ikut belajar, itu belajarnya hanya 1,5 jam sehari.
Buat sebagian orang tua itu terlalu pendek.
Tapi buat sebagian orang tua lagi itu sudah panjang.
Nah, ini pertentangan-pertentangan itu terjadi karena kita tidak punya standar.
Mau seperti apa sebenarnya itu.
Kemudian disebutkan bahwa tidak ada capaian kurikulum atau tidak ada capaian apa pun.
Ini yang membuat satu semester ini menjadi tidak jelas.
Standar kita sebenarnya mau ke mana pendidikan kita ini?
Apakah sekedar PJJ 40 menit misalnya sudah cukup sehari?
Sekolah sudah menggugurkan kewajibannya melaksanakan PJJ apa sudah cukup.
Kemudian ada guru yang melakukan proses pembelajaran jarak jauh dalam waktu yang panjang misalnya.
Anggaplah ada yang sampai malam gitu melakukan proses PJJ karena berkeinginan membuat proses pembelajaran itu menjadi terpenuhi targetnya.
Ini yang butuh standar sebenarnya yang kita inginkan.
Sebaiknya PJJ itu berapa lama belajarnya.
Kalaupun misalnya kurikulum itu besar, panjang, berat kurikulumnya, buatlah standar seperti apa kurikulum yang seharusnya dijalankan.
Sampai di mana batasan-batasannya?
Ini kan tidak ada batasan-batasan di kita.
Merdeka itu bisa membuat baik, tapi bisa juga membuat jadi buruk.
Nah, ini yang sebenarnya tidak kami inginkan di lapangan.
Kenapa? Karena kita tidak punya acuan yang jelas.
Berapa lama sih kita belajar? Beda dulu misalnya kita belajar 40.
Seminggu. Ada acuan.

Kalau kita bicara soal skala prioritas di saat pandemi ini, Pak Ramli, sebetulnya apa yang diprioritaskan?
Apakah pemerataan sinyal terlebih dahulu?
Apakah kemudian peningkatan kreativitas para tenaga pengajar lewat pelatihan skill-skill seperti program organisasi penggerak?
Misalnya atau apa yang menjadi skala prioritas yang seharusnya dilakukan?
Yang Mas sebutkan tadi tidak ada yang maksimal.
Jadi misalnya seperti ini, device misalnya, alat misalnya.
Alat itu kan ketika 4 bulan pertama, ya mayoritas anak didik kita itu masih menggunakan handphone.
Masih menggunakan tablet, masih menggunakan tablet.
Orang tua mereka.
Sekarang ini anak didik dengan orang tua berpisah.
Anaknya tetap di rumah, orang tuanya masuk kerja.
Sekarang alat apa yang digunakan oleh siswa?
Dan inilah muncul berbagai macam masalah di lapangan.
Kemudian persoalan pemerataan kuota data misalnya.
Tidak semua orang tua mampu menanggung kuota data yang disiapkan.
Kemudian disampaikan bahwa solusinya adalah dana BOS.
Sekarang banyak sekolah yang tidak berani menggunakan dana BOS untuk itu.
Kemudian apa itu cukup?
Dengan dana BOS itu. Nah, seharusnya memang seperti tadi ya disampaikan Bu Retno, pemerintah menjamin ini semua.
Pertama, menjamin ketersediaan fasilitas internet. Ya.
Ini harus ada, kalau tidak bisa dilakukan itu, harusnya ada solusi-solusi.
Oke lah, seperti yang saya bilang tadi, oke lah 4 bulan pertama, 3 bulan pertama kita bisa menerima.
Tapi kalau satu semester ke depan tidak kita siapkan dengan baik.
Maka satu semester ini akan menjadi sia-sia buat anak-anak didik kita.
Ini kesia-siaan buat anak didik kita.
Jadi memang apa yang dilakukan oleh Mas Menteri dengan kebijakan yang tidak jelas ini.
Ini semakin memperparah kondisi pendidikan kita yang sudah jauh terpuruk dengan adanya pandemi COVID-19.
Baik, saya langsung lempar ke Bu Retno kalau begitu mungkin Pak Ramli.
ya langsung saja saya lempar ke bu retno
Borero, terkait dengan surat terbuka yang Anda kirimkan tidak hanya soal PJJ saja begitu.
Soal sekolah negeri bagi masyarakat ekonomi rendah.
Tapi juga ada sistem zonasi.
Kemudian ada juga soal ini ya, PJJ hybrid yang menjadi sorotan Anda.
Apa bisa Anda elaborasi lebih jelas lagi kepada kami soal kecemasan-kecemasan yang Anda tuliskan dalam surat terbuka tersebut?
Ya, pertama terkait dengan pernyataan bahwa sekolah negeri itu hanya untuk anak tidak mampu ya.
Ini kan dinyatakan oleh seorang menteri dalam sebuah forum resmi.
Kalau menurut saya ini tidak tepat.
Jadi tentu tidak berpikir seperti itu.
Apalagi dihubungkan dengan zonasi.
Dan zonasi itu Pak Menteri sendiri kalau dia berargumentasi bahwa kementeriannya dalam hal ini dirinya sudah peduli gitu ya dengan anak miskin gitu.
Dengan orang miskin dia sudah peduli.
Nah, itu dibuktikan kemudian dengan zonasi tadi.
Itu juga saya bantah karena sebenarnya zonasi ini yang mengembangkan pertama kan Pak Muhajir.
Jadi menteri pada tahun 2017.
Jadi begitu tinggi angka pengurangan yang dilakukan oleh Pak Nadiem terkait dengan jalur zonasi loh ya.
Zonasi itu kan bisa dimasuki semua orang, semua anak.
Mau kaya, mau miskin, mau pintar, mau tidak.
Yang penting rumahnya dengan sekolahnya jaraknya dekat.
Nah, yang kedua, kalau anak miskin sekolahnya jauh dan tidak keterima, ada jalur afirmasi.
Lalu kalau anak kaya atau anak mungkin juga anak pintar atau anak berprestasi tidak bisa diterima, maka ada jalur prestasi.
Jadi artinya ini skema yang sudah dibangun sebelumnya bahwa semua anak dipikirkan.
Jadi artinya kalau kemudian berpikir bahwa hanya untuk anak miskin ya keliru.
Anak kaya ataupun anak miskin berhak sekolah di sekolah negeri.
Nah, satu lagi ya, saya menangkap bahwa ini kan harusnya sekolah negeri itu Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan ini menggenjot sekolah negeri agar semuanya berkualitas.
Jadi di mana pun sekolah negeri berkualitas.
Nah, ini kan menjadi satu PR, bukan kemudian seolah-olah nggak usah berkualitas lah, wong anaknya juga sekolah gratis dan rata-rata.
Kalau nanti berpikirannya begitu kan bahaya gitu ya.
Nah, satu lagi ya.
Zonasi ini kalau diterapkan konsisten, sebenarnya kalau saat PJJ saat ini pandemi, itu kita nggak khawatir loh.
Karena anak di sekitar sekolah kan rumahnya dekat-dekat.
Jadi sekolah itu anaknya juga bersekolah di rumahnya di dekat situ.
Kalau kemudian tidak bisa mengakses daring misalnya, bisa dibantu sama tetangga-tetangga dekat rumahnya.
Yang kedua adalah zona.
Kalau kita bicara zona hijau kan banyak.
Sekolah di zona hijau, rumah anak-anak di zona merah.
Lalu kan apakah mungkin bisa kemudian anak itu masuk? Kan jadi sulit tentukan zona juga ketika mau buka sekolah.
Nah, tapi dengan cara ini tadi, misalnya zonasinya konsisten.
Nah, anaknya kan tinggal di situ.
Kalau sekolahnya zona hijau, anaknya juga tinggal di zona hijau karena dia rumahnya dekat sekolah.
Nah, ini sebenarnya hal yang menurut kami ya, KPAI kenapa mendukung?
Karena ini mendorong.
Daerah tuh bikin sekolah loh.
3 tahun pengawasan kami, Kota Bekasi sadar kalau sekolahnya dia itu padat penduduk, tapi sekolah negerinya jarang.
Akhirnya dia bikin 7 SMP negeri baru dalam 3 tahun.
Kota Tangerang malah bikin 9 SMP negeri baru dan banyak daerah termasuk Banten.
Itu juga bisa direalisasi.
Bu Retno, nanti kita akan lanjutkan lagi dialog kita usai.
jadilah berikut pemirsa tetaplah di cnn indonesia prime news

Ya, Anda kembali.

Saya langsung saja ke Pak Doni.
Pak Doni, ini BSNP sudah memberikan standar mutu atau standar isi bagi pendidikan di masa belajar jarak jauh atau PJJ.
Apa saja kemudian yang diberikan dan
Apa rekomendasi diberikan kepada Menteri Pendidikan?
Kemudian kepada mungkin tidak hanya pemerintah pusat tapi juga mungkin pemerintah daerah begitu.
Ya, terkait dengan standar isi, memang kami memberikannya secara lengkap ya, Mas ya.
Artinya kan memang tugas BSNP adalah mendesain dan mengembangkan standar isi.
Jadi ada seluruh muatan yang ditentukan di dalam peraturan pemerintah dan undang-undang itu kami laksanakan.
Memang kami membuatnya itu lebih sederhana.
Dan berdasarkan blok-blok pengetahuan yang tertentu.
Sehingga unsur pembentukan karakter itu lebih banyak juga di SD.
Seperti waktu awal-awal Presiden Joko Widodo meminta adanya untuk anak-anak yang di SD itu lebih pada bagaimana sikap, latihan gitu kan.
Yang pengetahuannya itu tidak terlalu banyak.
Dan itu sudah kami sesuaikan dan sudah sampai pada tahap sekarang tinggal menunggu.
Karena semua naskah itu sudah kami berikan kepada menteri. Yang kedua, terkait pendidikan jarak jauh ini perlu dibedakan.
Dengan pembelajaran jarak jauh. Memang di media itu singkatannya PJJ sama, padahal kalau menurut undang-undangnya PJJ itu pendidikan jarak jauh. Itu.
Dan pembelajaran jarak jauh itu bisa online, bisa offline, dan bisa blended gabungan gitu.
Sehingga hal-hal itulah yang kami atur dan sejauh ini memang kami sedang menunggu.
Kalau memang saat ini jadi katakanlah ada tim yang merevisi kurikulum atau menyederhanakan kurikulum.
Tentu dia nggak bisa memakai acuan dari yang sedang kami susun.
Artinya tim dari kementerian akan menyusun standarnya atau penyederhanaan kurikulum berdasarkan standar isi yang lama yang saat ini.
Masih berlaku.
Nah, padahal kami sedang mengusulkan itu.
Maka sebaiknya ada semacam ya.
Meskipun untuk urusan kurikulum.
Kan sebenarnya BSNP tidak mendesain kurikulum.
Yang mendesain kurikulum adalah
Dari kementerian. Jadi itu sudah.
Unit teknis gitu. Tetapi kami memberikan.
Bahwa standar isinya seperti ini.
Standar kompetensi lulusannya harus seperti ini.
Dan yang kami desain.
Memang tidak secara khusus untuk.
Pandemi ya, karena untuk pandemi ini memang.
Unit teknis. Sehingga tadi misalkan.
Ig meminta buku panduan.
Bagaimana sih berapa jam anak-anak itu.
Harus belajar karena saat ini yang kita
Temukan di Jakarta saja, ada anak ini.
Mulai masuk 7.30, selesai.
Jam 2 siang. Dan itu
Semuanya online. Apa nggak mati itu?
Anak-anaknya itu di depan.
Layar terus menerus gitu kan.
Karena apa terjadi? Karena nggak ada.
Hanya dibebaskan begitu saja.
Rekomendasi dari KPAI lah, berapa sih?
Time screen anak-anak Indonesia itu.
Untuk SD, SMP, SMA.
Berapa lama dia kuat di layar. Karena ini nanti terkait juga kesehatan.
Mata.
Psikologis anak.
Bagaimana kemudian anak bisa senang.
Tetap punya hak untuk bermain.
Nah, ini harus diatur. Nah, saat ini.
Memang sudah ada surat edaran dari Dirjen.
Dari Sekjen, surat edaran dari.
Tetapi itu pun mengatur.
Masih secara umum, tidak masuk.
Ke bagaimana proses pembelajaran jarak.
Jauh itu dilakukan di sekolah.
Jadi butuh guidance itu.
Memunculkan banyak hal nih guru.
Ya ada yang bebas.
Merdeka, lalu apa yang dia lakukan?
Kemampuan yang ada, lalu kemudian.
Ada yang sangat kreatif, guru-guru dari
Itu sangat kreatif saya rasa karena mereka.
Latihan terus menerus kan. Tetapi.
Ini pun kan juga tetap butuh panduan karena.
Secara daring itu membutuhkan biaya.
Dan kalau toh itu ada relaksasi.
Dana BOS tetap tidak mencukupi.
Dan bahkan mungkin bisa tidak adil juga.
Jadi harus ada kolaborasi ya.
Antar semua stakeholders dunia pendidikan.
Baik, Pak Doni.
Untuk pembelajaran jarak jauh.
Pemda dan sekolah harus memetakan.
Kebutuhan di sekolah itu apa, baru dipilih.
Supaya hak hak anak Indonesia itu.
Tetap terpenuhi selama masa pembelajaran.
Jarak jauh yang dilakukan karena memang.
Sangat riskan kalau mereka sudah.
Mulai tatap muka. Saya langsung ke
Pak Ramli, kalau begitu Pak Ramli mungkin atau tidak?
Kita masih tetap bisa menjaga mutu, mengontrol.
Pendidikan yang ada begitu dan juga tetap bisa.
Membangun karakter para peserta didik.
Pada saat masa PJJ ini.
Dan apa tanggapan Anda? Mungkin pertanyaan selanjutnya adalah.
Apa tanggapan Anda terkait kemudian ada
Wacana PJJ hybrid atau tatap muka dan juga.
PJJ yang disatukan nanti jika.
Nanti pandemi telah berakhir?
Kami sudah lama mengusulkannya.
Tapi kami menyebutnya sebagai
Ini memang perlu dan.
Sudah dilakukan sebenarnya jauh sebelum pandemi.
Jadi sebelum pandemi teman-teman guru.
Terutama teman-teman IGI itu sudah melakukan.
Di dunia maya. Itu sudah lama.
Kita lakukan, sudah lebih dari 4 tahun lalu.
Kita laksanakan. Kemudian.
Di hibrid, digabungkan.
Tatap muka di ruang kelas. Dan itu.
Pasca pandemi mungkin akan.
Semakin maksimal dilaksanakan.
Karena kawan-kawan selama masa
Pandemi ini semakin bertambah guru-guru yang
Bisa menjalankan pembelajaran.
Di dunia maya dengan baik gitu.
Kita juga menyoroti persoalan.
Standar-standar yang dibuat oleh.
Kemdikbud, yang tidak dibuat oleh Kemdikbud ya.
Bayangkan kalau ada guru.
Yang karena kreatifnya itu bisa.
Membuat anak-anak senang belajar.
Itu bisa belajar dari pagi sampai.
Pulang-pulang orang tuanya jadi mengeluh.
Saya harus bayar berapa kuota data gitu.
Padahal anaknya senang.
Sebenarnya. Tapi persoalannya ke.
Bikin stres lagi orang tua.
Ini masalah dan kemudian seharusnya.
Kan di pembelajaran jarak jauh seperti
Ini memang harus ada standar. Karena.
Mata kita ada batas.
Kemampuannya, otak berpikir.
Ada batas kemampuannya.
Kemudian posisi yang sama.
Duduk dengan posisi yang sama.
Terus menerus juga ada batasnya.
Jadi ini semua.
Butuh batasan-batasan sebenarnya berdasarkan.
Masa pembelajaran, waktu pembelajaran.
Itu seberapa lama sebenarnya?
Kemudian ada juga guru yang kemudian datang.
Menit pertama.
Kemudian baru muncul lagi. Jadi siswanya.
Ada di layar, tapi.
Gurunya sendiri sudah hilang di situ.
Nanti pada saat di akhir pembelajaran.
Baru datang lagi. Nah, model-model seperti ini.
Terjadi karena tidak ada acuan.
Yang jelas, entah itu dinas pendidikan.
Diberikan acuannya dan sebagainya.
Tapi inilah realitas lapangan kita. Ya.
Itu yang terjadi.
Di kondisi kita. Baik.
Bu Retno, terkait dengan guidance, acuan.
Dan juga batasan ini mungkin KPAI.
Punya catatan tersendiri bagi tiga.
Hal tersebut, guidance.
Tanpa penerbitan acuan ya oleh.
Pihak yang berwenang. KPAI.
Menganggap bahwa ini akan mengarah.
Pada keadaan PJJ kembali tidak efektif.
Ini kan ada hubungan linier.
Ya, antara apa sih tadi yang kreativitas.
Guru yang disebut oleh Pak Ramli tadi.
Pedoman bagi guru. Jadi kreativitasnya.
Sebatas apa gitu. Karena tadi.
Anak tuh dalam tumbuh kembangnya.
Nggak boleh terus-menerus dia berada di depan.
Dia terus-menerus memegang gadgetnya.
Tadi itu kan memang ada batasan.
Karena akan berbahaya juga untuk radiasi.
Kesehatan anak-anak karena adanya.
Radiasi dan jarak mata.
Dengan handphone, karena di data kami.
Pembelajaran jarak jauh itu di dalam
Bukan menggunakan laptop ataupun.
Visi. Yang kedua adalah.
Kami sebenarnya sudah menghitung misalnya untuk.
Yang kalau diberikan tugas itu.
Harus dipikirkan rasionalitas.
Dominan dia dapat kerjakan sendiri.
Jadi artinya ada tugas yang
Dipandang sebagai mandiri. Nah, ini kan juga.
Butuh acuan guru. Jadi kenapa
Tadi standar isinya penting, kenapa
Kurikulumnya butuh disederhanakan.
Itu agar guru juga bisa mengukur.
Bahwa tugas ini bisa dikerjakan.
Anak tanpa bantuan orang lain.
Atau setidaknya dia bisa belajar.
Cara mandiri itu menjadi penting. Yang kedua.
Adalah saya rasa pembelajaran.
Ini bisa disederhanakan dengan
Cara mata pelajaran-mata pelajaran.
Yang materinya hampir sama.
Pelajaran PKN, ada bahasa Indonesia.
Ada materi yang mirip.
Nah, misalnya ada materi yang hampir sama.
Ini kenapa tidak diberikan bersamaan?
Jadi bisa itu esensial, maka.
Tugasnya cukup satu, tapi untuk empat mata.
Pelajaran. Kemudian yang kedua.
Adalah kami mengusulkan.
Untuk jumlah soal.
Jadi gini, paling banyak mata pelajaran.
Dua dalam sehari. Kemudian.
Jumlah soal itu tidak lebih dari.
10 butir. Tugas satu guru.
Mata pelajaran per hari.
Kalau kami usulkan hanya menangani.
Satu kelas saja. Jadi guru mata
Dia akan berubah jadi.
Guru ini tidak per hari tapi per minggu.
Jadi bisa saja tugas.
Itu diberikan dalam jangka yang panjang.
Juga itu bisa setelah pembelajaran.
Jadi misalnya jadwal tugas guru.
Kalau di kami mapel itu.
Kami minta untuk berubah per minggu.
Sehingga ada pemerataan dalam.
Pembagian tugas guru. Jadi kalau
Dengan kata-kata per minggu tadi.
Maka satu guru tidak memberikan.
Misalnya hari ini ada 5 mata pelajaran.
Gitu kan, masih mindahin.
Sekolah nih ke rumah.
Lima mata pelajaran, lima guru semua.
Ngasih tugas. Nah, ini tidak bisa dilakukan.
Kembali, tapi bahwa mata pelajaran kayak

menggunakan kita harus memperbaiki
Guru, tapi dengan acuan juga. Jadi materi.
Esensial yang mana yang wajib diberikan.
Yang harus pakai.
Ternyata bisa pakai modul yang mana? Karena Sehingga tujuan efektifnya bisa tercapai begitu ya Bu Retno ya?
Ya, dan ini nanti.
Kalau tatap muka pun kan separuh-separuh.
Anak ya. Jadi kan separuh masuk.
Sekolah, separuh berada di rumah. Ini
Juga hal yang nanti ke depan.
Akan tetap dipakai. Jadi harus ada acuan.
Menurut saya dengan mengukur.
Kemampuan anak. Jadi terutama untuk
Anak SD ya dengan SMP.
Ini butuh sekali perhatian karena.
Mereka umumnya untuk belajar.
Mandiri itu masih butuh.
Didukung ya oleh.
Keluarga atau orang tua. Baik, semoga ini.
Bisa langsung didengar ya. Saya ke Pak Doni selanjutnya. Pak Doni,
Apa sekarang yang sedang dikejar oleh
Badan Standar Nasional Pendidikan.
Untuk kemudian nantinya bisa mengakselerasi.
Standar isi bagi dunia pendidikan di S1.
Di masa pandemi?
Memang yang sedang kami kerjakan.
Yang sebenarnya sangat mendesak.
Ini sebenarnya sudah menjadi program dari tahun.
Lalu. Tetapi ya kebetulan ada.
COVID ini adalah standar pendidikan jarak jauh.
Yang 2 minggu lalu.
Itu sudah sampai pada
Sekarang dari uji publik.
Ini data-data dan masukan.
Dari seluruh dunia, bahkan waktu.
Uji publik ada dari Malaysia, ada dari
Rusia, ada dari Mesir, mereka.
Juga ikut berkomunikasi dan.
Memberikan masukan. Sehingga sekarang
Sedang merapikan dan mudah-mudahan.
Dalam waktu dekat standar untuk pendidikan jarak jauh.
Kirimkan ke Mas Menteri untuk segera.
Ditandatangani karena ini akan sangat membantu.
Sekali nanti dalam rangka untuk.
Memberikan hak-hak tadi. Jadi bukan.
Masalah sekolah negeri itu hanya.
Untuk mereka yang ekonominya.
Berkurang tidak. Kadang-kadang itu ada anak.
Ya, dia ada di dekat sekolah.
Tetapi karena orang tuanya.
Bekerja dan lain-lain, dia itu.
Juga nggak menjadi semacam.
Membantu orang tuanya dan dia.
Memilih untuk belajarnya sore.
Atau di waktu lain.
Yang tidak bisa masuk sekolah reguler.
Dan anak-anak seperti ini kan.
Harus memperoleh hak belajarnya, maka itu akan.
Diwadahi di dalam pendidikan jarak jauh. Mungkin.
Dia bisa ikut katakanlah.
Pendidikan jarak jauh di sekolah.
Tertentu, lalu kemudian dengan.
Tanah yang ada.
Kemudian dengan waktu yang terpilih sehingga.
Dia tetap di samping membantu.
Orang tuanya, kemudian dia.
Punya pengalaman belajar.
Nah, ini hanya bisa diwadahi dengan.
Pendidikan jarak jauh dan sistemnya.
Itu sedang kami kembangkan karena ini.
Memang sangat-sangat mendesak. Yang
Kedua, yang sedang kami garap juga.
Adalah tentang pendidikan anak usia.
Ini karena memang.
Standar untuk pendidikan anak usia dini ini.
Memang segera harus kita kerjakan karena.
Mas Menteri kan.
Indonesia ini baru yang bisa mengakses.
Akomodir seluruhnya ya.
Baik, Pak Doni, PAUD, SD,
Dan bagaimana nanti disinkronkan.
Kolaborasi dengan pemerintah daerah.
Mungkin juga dari segi pembiayaan.
Dana, dengan dana desa dan lain.
Supaya anak-anak Indonesia ini sungguh-sungguh.
Ada kesiapan masuk ke sekolah itu.
Karena kalau selama ini dari
Pengalaman kami, mereka yang mengalami.
Baik Pak Doni, mohon maaf waktu kita.
berkesan dalam perkembangan
Kasih sekali Pak Doni.
Ada masalah dalam perkembangan akademiknya, lebih ada introduction-nya. Sedangkan yang
Tidak melalui baut, kadang-kadang itu.
Akan sulit sekali belajarnya.
Sehingga catatan PAUD ini.
Pun juga sedang kami Dibutuhkan.
Standar acuan guidance di semua.

Masa depan Indonesia nanti 2045, sehingga kami juga mengembangkan yang disebut.
Arah kompetensi, dan arah kompetensi.
Ini sebenarnya bisa menjadi dasar pemikiran.
Bagaimana kementerian bisa
Mentransformasi pendidikan itu ke depan, karena saya rasa.
Tahun, 15 tahun ke depan itu.
Situasi Indonesia ini sangat.
Berubah gitu, sehingga pendidikan ini.
Harus mulai. Maka kan sekarang sudah.
Mulai akan ada revisi undang-undang sidik.
Dinas dan lain-lain. Saya rasa dalam rangka.
Itulah kami dari Badan Standar Nasional.
Pendidikan membuat naskah akademik yang akan.
Membantu bagaimana nanti proses.
Untuk revisi undang-undang.
Ini ya sudah 20 tahun lalu didesain dan memang.
Kita harus rubah itu bisa.
Ya, sesuai dengan.
Tuntutan perubahan-perubahan Baik, Pak Doni.
Kami memberikan gagasan-gagasan pokok.
Pemikiran yang akan kami berikan sebagai rekomendasi.
Kepada Mas Menteri. Ya, sangat jelas sekali.
Mungkin bisa jadi membantu untuk.
Mendesain revisi terhadap undang-undang.
Sistem pendidikan nasional yang sekarang.
Baik. Sedang digodok di
Saya ke Pak Ramli.
Selanjutnya singkat saja Pak Ramli karena
Waktu kita terbatas, apa sebetulnya urgensi yang
Harus paling mendasar dilakukan saat ini?
Merdeka Belajar di masa pandemi.
Kuota data harus tersedia. Jadi.
Seharusnya sih pemerintah sudah mulai.
Memikirkan ya untuk menyediakan.
Kuota data secara gratis.
Ke seluruh siswa dan guru seluruh Indonesia.
Kita semua siswa punya nomor induk.
Nasional dan guru punya.
NUPTK. Jadi sangat mudah untuk
Memberikan itu kepada guru dan siswa.
Kemudian yang kedua.
Harus disesuaikan dengan kondisi.
Di lapangan. Sehingga butuh standar.
Pelaksanaan pembelajaran jarak jauh.
Bukan pendidikan jarak jauh ya, pembelajaran jarak jauh.
Kemudian selain itu.
Jangan lagi ada kata-kata.
Bahwa pendidikan untuk orang miskin, orang.
Saya kemarin menyebutnya.
Negeri ini bertugas mencerdaskan.
Kehidupan bangsa, bukan mencerdaskan anak-anak.
sesuai dengan amanah uu seribu sembilan ratus empat puluh lima
Dimaksimalkan dan jangan lagi diturunkan.
Jumlah zonasi itu.
disesuaikan hal hal khusus
Disisakan hal-hal khusus, misalnya afirmasi untuk menerima siswa dengan kasus.
Tentu. Baik, Pak Ramli.
Semoga kompleksitas di dunia pendidikan.
Masa pandemi ini benar-benar bisa menemukan.
Titik temu yang jelas secara cepat.
Sehingga pembelajaran jarak jauh dilakukan bisa efektif.
Dan juga efisien tidak hanya bagi siswa.
Guru, tapi juga bisa kemudian memberikan guidance.
Kepada orang tua murid. Terima kasih.
Ibu Retno Listyati, Bapak Doni Kusuma.
Dan Bapak Muhammad Ramli Rahim.
Sudah bergabung bersama kami malam hari ini.